Saya sudah bicara dengan direksi GBK.
Apa pun yang sudah dijalankan selama ini harus kita pertahankan sama-sama.
Dan tentu perbaikan harus segera dijalankan.
Karena ini kondisi yang kritikal.
Ini merupakan mega lapangan di Indonesia.
Yang sangat penting buat kejuaraan dunia ini.
Di sini akan ada tentunya opening.
Dan juga hal-hal pembukaan lain di sini.
Jadi saya harus ambil posisi tidak ada event lagi di sini.
Apakah event olahraga, event kesenian, tidak ada lagi.
Karena ini sudah menjadi ya, titik kritikal.
Kalau kita tidak mau dipermalukan dalam penyelenggaraan event dunia ini.